Kemudian Bawaslu melihat ini kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan memang berpotensi di rumah-rumah ibadah, makanya keluar.
Surat edaran itu? Saya kira begini nih, oleh karena itu ya, saya menekankan semua orang itu paham dan menahan diri saja.
Untuk tidak melakukan apa pun dalam bentuk kampanye ya atau citra diri, sebab ini bukan waktunya untuk berkampanye, itu satu.
Ya, partai politik dan seluruh pemangku kepentingan pemilu ya memiliki tanggung jawab untuk memberikan pendidikan politik bagi masyarakat.
Terutama ini kaitannya dengan edukasi kepada masyarakat tentang pentingnya pemilu yang bersih dan isu politik identitas, ya kan? Kemudian politisasi SARA.
Dan ini juga menjadi sebuah kebutuhan.
Untuk tidak melakukan aktivitas politik praktis.
Dan ini terutama di tempat keagamaan ya.
Oke, Pak Puadi, artinya surat edaran Bawaslu itu keluar karena melihat arahnya Anies Baswedan melakukan kegiatan politik praktis tadi di tempat-tempat ibadah.
Makanya surat edaran itu.
Lagi-lagi ini kita tidak hanya ditujukan kepada Anies.
Tapi surat edaran itu spesifik loh soal kegiatan Anies Baswedan di Surabaya.
Iya, kalau yang di Surabaya itu yang himbauan.
Itu ya, ini upaya-upaya yang dilakukan pencegahan oleh jajaran kita.
Terutama pengawas pemilu di tingkat provinsi dan di tingkat kabupaten.
Supaya tidak melakukan aktivitas ya politik praktis di tempat keagamaan.
Dan ini juga serta juga menciptakan satu kondisi ya yang sejuk, damai gitu kan dalam tahapan penyelenggaraan pemilu.
Nah, ini juga terutama dalam rangka mewujudkan.
Pemilu yang berintegritas.
Tidak hanya dari sisi hasil, namun juga dari sisi proses.
Baik, saya mau ke Mas Uki. Mas Uki.
Saya boleh ini sedikit.
Sebentar, sebentar, saya akan masuki dulu.
Mas Uki, Anda melihat ataupun PSI melihat bahwa surat edaran Bawaslu itu keluar.
Karena ada kekhawatiran kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan.
Ini dilakukan di rumah-rumah ibadah.
Ya, sebenarnya kalau dari yang saya lihat sih memang ini adalah bentuk aktivitas politik.
Di rumah ibadah ya.
Jadi kami di PSI melihatnya firm ya bahwa ini adalah aktivitas politik di rumah ibadah.
Oke, ini saya ada beberapa poin.
Bang Adi mengatakan tidak ada ceramah katanya.
Mobilisasi massa ini ada kendaraan lengkap.
Kendaraan itu diberi nomor, foto Pak Anies ditempel di sana dan lain-lain.
Ada bus, ada minibus, shuttle segala macam.
Dan itu ada di parkiran area aktivitas tersebut terjadi.
Berarti di masjid.
Terdengar pekikan, pekikan yang luar biasa.
Apa namanya, nyaring dan organize ya.
Di lingkungan tersebut ya.
Lalu yang ketiga, ini menjadi semakin bermasalah karena kita sama-sama tahu.
Rekam jejak Pak Anies di Pilkada 2017.
Sebuah pilkada yang keji, yang kejam, yang memecah belah.
Yang memenangkan Pak Anies Baswedan.
Nah, jadi apa yang terjadi di Surabaya menurut hemat kami.
Adalah sebuah peristiwa yang mencederai kesepakatan bersama.
Maaf ya, ini soal keji, kejam di Pilkada DKI. Kesepakatan bersama yang tidak.
Saya pikir itu nggak benar ya.
Untuk tidak mempolitisasi.
Kemudian mengatakan begitu, memblame ya.
Mengklaim bahwa pilkada DKI itu keji, kejam dan lain sebagainya.
Jadi ya udah terima saja bahwa memang ada yang menang, ada yang kalah.
Kemudian kita mengatakan.
Perkara menang kalah itu.
Membawa-bawa ke sana.
Pak Nasir, perkara perkara. Saya pikir itu picik juga cara berpikir.
Perkara menang dan kalah itu memang adalah hal yang biasa. Sebagainya. Kenapa?
Kenapa saya bilang kejam? Nggak usah bilang-bilang begitu. Kenapa saya
Karena di jalanan, di sosial media, narasi bukan peperangan tapi narasi kebencian.
Yang membawa sentimen agama, etnis, itu terjadi di mana-mana.
Dan Ahok video di sana.
Anak-anak di bawah umur.
Anak-anak di bawah umur.
Lalu apakah semua itu Anda alamatkan kepada Anies?
Saya mau tanya, apakah semua itu Anda alamatkan kepada Anies?
Karena ini tonton publik.
Iya, Anda kan tadi kan menolak kekejian.
Saya sedang menceritakan kekejian.
Saya sedang menjawab pertanyaan Anda tadi.
Apakah yang saudara sebut tadi Saya belum
Lalu Spanduk.
Saya mau tanya itu aja.
Sebentar, sebentar Bapak.
Dia bilang keji, kejam.
Kemudian ada anak-anak bawa spanduk.
Pertanyaan saya, apakah itu semua Anda alamatkan kepada Anies Baswedan?
Pertama-tama Anda berarti setuju dulu bahwa terjadi peristiwa yang keji.
Saya tidak setuju.
Oh ya udah, berarti pertanyaan Anda nggak relevan.
Bukan tidak relevan.
Bukan, saya mau
Loh, gimana? Keji. Gimana?
Yang bilang keji. Yang bilang keji kan lu.
Yang bilang kejam kan Anda.
Lalu kemudian saya tanya, apakah semua adegan-adegan yang Anda sampaikan tadi itu kemudian dialamatkan kepada Anies Baswedan?
Lalu kemudian dengan begitu Anda kemudian membawa kepada baca pres sekarang.
Saya sejak awal mengatakan bahwa pilkada 2017 adalah pilkada yang keji.
Tadi Bang Nasir.
Kata saudara.
Tadi Bang Nasir keberatan, saya mengatakan itu pilkada yang keji.
Belakangan setelah saya mengatakan itu adalah sebuah pilkada yang keji.
Saya bilang itu adalah pilkada yang keji yang memenangkan Pak Anies.
Bahwa Pak Anies kemudian dekat dengan tokoh-tokoh ya yang melakukan politisasi agama, itu adalah sesuatu yang nggak bisa terhindarkan.
itu adalah fakta
Itu adalah fakta.
Iya tadi, apakah kemudian PSI melihat bahwa ini akan terulang kembali?
Ya, saya pikir makanya tadi saya katakan bahwa apa yang dilakukan oleh Bawaslu adalah sesuatu yang sudah tepat dan terukur ya.
Karena ini adalah upaya pencegahan tanpa punishment, at least sampai dengan sekarang ya.
Sehingga at least sekarang masyarakat bisa tahu, bisa menilai ada potensi ke sana lagi.
Ada potensi ke sana lagi.
Tapi mudah-mudahan itu tidak terjadi lagi.
Oke, silakan Bang Andi.
Iya, saya itu yang keji justru yang menyatakan itu.
Jadi Ahok itu kalah.
Ya, itu studinya juga ada itu.

Itu adalah pengingkaran Ahok terhadap janji-janji Jokowi Ahok oleh kepada masyarakat Jakarta, kaum miskin tuh yang digusur.
Yang dulu janjinya tidak digusur.
Jadi dan kemudian digusur dan kemudian terjadi perlawanan terhadap Ahok itu.
Ada sentimentasi agama.
Saya nggak katakan tidak ada.
Dan itu di luar batas kendali Anies itu.
Orang memilih itu, bisa nggak kita pilih orang, dia memilih karena persamaan suku.
Dia memilih karena persamaan agama.
Nggak bisa kita larang itu.
Apa yang dikatakan oleh Bang Andi ini kan sekedar membenarkan politisasi.
Nggak saya bantah dari itu. Saya kata.
Saya mau katakan, siapa sih yang mempolitisasi agama?
Yang mempolitisasi agama dan ayat itu yang mengemukakan surat Al-Maidah pada bukan tempatnya.
Dan itu mengatakan bahwa ada perkataan memilih di situ.
Dan itu membuat orang marah.
Kemudian ada aksi dari kita.
jadi akan berurang lagi
Ada aksi dari kita tergantung konteksnya.
Terulang itu apa konteksnya?
Kan ada aksi, ada reaksi.
Yang dilakukan oleh orang pada katakanlah 212, 411 itu adalah reaksi kemarahan terhadap mereka tidak terima itu.
Ayat agamanya ditafsirkan sesuai selera orang yang bukan menganut agama itu.
Nah, itu satu sisi itu.
Ya, satu sisi.
Nah, yang mana yang keji?
Yang keji itu justru.
jadi mbak ripana kesimpulannya
Adalah yang mempolitisasi, saya mau tanya, mempolitisasi orang meninggal, namanya Ibu Hindun.
itu sudah lewat itu
Terus dan seterusnya.
Kemudian dibilang politisasi mayat dan mayat.
Padahal yang menguburkan Ibu Hindun itu adalah orang-orang PKS dan Gerindra.
Kita kembali ke.
Artinya.
Di DKI Jakarta baik PSI maupun Bung Adi mengatakan ada persoalan identitas agama di situ.
Soal siapa pelakunya mereka beda-beda.
Itu aja kan.
Nah, kebetulan bulan ini adalah bulan Ibu Hindun meninggal dunia seingat saya ya.
Oleh karena itu kita kirim Al-Fatihah kepada beliau.
Nah, itu.
Untuk mengingatkan kita bahwa beliau adalah korban dari politik di DKI Jakarta.
Kita kembali ke tema.
Kalau saya membaca surat SMS-nya Bawaslu, ya ini Bawaslu ini memang agak sulit.
Nanti kalau nggak ditegur, pasti Bawaslu juga kena.
Itu ada gini-gini Bawaslu di mana?
bawaslu di mana
di jepang saja
Termasuk saya yang biasanya keras kalau yang dukungan pada Bawaslu.
Jadi kalau Bawaslu mengirim surat kepada katakanlah takmir masjid mengingatkan itu pada tindakan itu aku masih oke.
Tapi kalau saya baca redaksi dari surat yang berkembang sesuai dengan blasting itu, saya yang sesuai berkembang, saya nggak tahu yang aslinya, nanti mungkin Pak Puadi yang bisa menjelaskan.
Menurut saya memang ini redaksinya agak berlebihan.
Oke, kita berpegang pada surat edarannya saja.
Enggak, saya berpegang pada.
Karena saya nggak punya surat edarannya.
Kita sudah punya karena tadi kan dibantah oleh Bawaslu bahwa mereka.
Kita kan menganalisanya dari sini.
Nah, kan di dalam surat itu.
Dinyatakan surat Bawaslu Jatim.
Nomor sekian tanggal 13.

Untuk politik Anies Baswedan.
Yang melanggar aturan pemilu.
Sudah diklaim ada pelanggaran.
Jadi SMS blast dengan surat edaran berbeda isinya.
Makanya itu yang saya nggak tahu.
Saya kan mendasarkan diri pada.
Bawaslu mengatakan tidak ada itu.
Itu informasi baru.
Tapi kalau saya mendasarkan pada dasar ini.
Mengingatkan itu sudah tepat.
Dan bukan hanya ke Anies, tentu harus dilakukan.
Kepada semua pihak ya.
Tapi menurut Anda tidak terhindarkan ya bahwa kegiatan.
Setelah itu selesai kita.
Yang berpotensi dilakukan oleh Anies.
Itu bisa dikatakan melanggar.
Saya lihat dari tiga hal.
Kalau misalnya terjadi.
Apakah ada ajakan?
Entah itu partai atau individu.
Yang berhubungan dengan aktivitas itu.
Untuk sama sama datang ke masjid.
Kalau tadi klaimnya Mas Uki kan ada.
Misalnya dengan mengatakan.
Anies sholat di sini yuk kita rame rame.
Itu masuk dalam kategori pelanggaran. Tunggu dulu.
Yang kedua adalah.
Apakah di dalam aktivitas itu.
Ada penyampaian sesuatu.
Nggak langsung begitu selesai sholat Jumat.
Tapi ada orasi orasi.
Yang orasinya tentu.
Nggak bisa dilihat dari soal.
Apakah melakukan ajakan atau tidak gitu.
Misalnya dengan mengatakan ini, itu, itu.
Itu punya potensi akan.
Bisa disebut melakukan pelanggaran.
Nah, yang ketiga adalah soal.
Apakah aktivitas itu kemudian.
Dijadikan oleh Anies sebagai bagian dari.
Dia mencitrakan diri.
Nah, kalau saya lihat misalnya.
Di media sosialnya Bung Anies.
Aktivitas itu dibuat oleh dia di media sosial.
Ketemu dengan jamaah masjid.
Macam macam dan seterusnya gitu.
Tiga akumulasi ini.
Berpotensi menurut saya.
Terjadi pelanggaran terhadap.
Asas entah itu sosialisasi namanya.
Karena itu dilakukan di rumah ibadah.
Oke, jadi Anda melihat memang ada potensinya.
Tapi kalau Anies terbebas dari ini.
Masyarakat datang yang nggak ada.
Memang itu masyarakat yang jamaah yang umum di situ.
Misalnya gitu ya.
Kalau ada pengerahan massa masuk?
Makanya kalau ada.
Tinggal dicari oleh Bawaslu.
Ada nggak sih sebetulnya pengerahan massanya?
Ada SMS nggak yang dikeluarkan oleh orang orang?
Yang berhubungan dengan Anies.
Entah itu namanya relawan.
Entah itu pengurus partai.
Macam macam gitu ya.
Yang kedua, ada nggak pidato-pidato?
Yang bisa ditafsirkan itu adalah.
Bagian dari pencitraan dirinya.
Meskipun nggak ada ajakan.
Dan yang ketiga, apakah aktivitas itu
Dalam kerangka menaikkan citra.
Dalam hal ini adalah Anies Baswedan gitu.
Nah, yang ketiga itu saya lihat.
Itu diunggah oleh Anies Baswedan.
Di media sosialnya.
Kalau itu terus menerus dilakukan oleh Anies.
Itu berpotensi disemprit oleh Bawaslu.
Dan saya setuju kalau itu.
karena ada disana nih
Jadi yang pertama.
Tidak ada mobilisasi itu.
Dan itu boleh dicek itu.
Sama pengurus masjid di sana itu.
Kan kalau gini.
Kalau ada mobilisasi yang luar biasa.
Pastilah jumlah orang sholat di sana itu.
Lebih banyak daripada biasanya.
Itu bisa dilihat dari situ.
Ini menurut saya Bung Ading.
Tidak harus dijawab.
Ini yang saya mengatakan itu.
Kita buat kriteria kriteria.
Tidak hanya terjadi di
Itu nanti kalau misalnya terjadi.
Dalam bayangan saya.
Bagi Bawaslu untuk menyatakan.
Ini tindakan ini sudah masuk kategori.
Pertanyaan yang Bung Ray sampaikan.
itu lagi lagi datang
ya ini tidak usah dijawab dengan
Kenapa harus, menurut saya harus jawab.
Karena itu sudah pertanyaan.
Dilemparkan ke publik.
Sebab Bung Adi bisa mengatakan tidak.
Itu kita mengatakan nanti.
Bawaslu menemukan tiga Loh, ya silakan Bawaslu.
Ya, itu makanya. Makanya.
Kalau Bawaslu tidak menemukannya.
Tidak ada pidato di sana.
Nah, yang ketiga.
Kalau soal dipublish di sosial media Anies.
Kalau kita lihat Twitternya.
Kita lihat Facebooknya.
Kita lihat Instagramnya.
Seluruh kegiatan Anies itu.
Termasuk ketika DKI.
semua di upload
Semua di-upload sama dia.
Bukan sesuatu yang baru.
Itulah yang saya mau katakan, Bung Andi.
Karena ini berhubungan dengan rumah ibadah.
Nah, di situ persoalannya.
Kalau dia ketemu di mana mana.
Selain rumah ibadah.
Dua tempat kan?
Rumah ibadah dan juga tempat pendidikan.
Bertemu di pinggir pantai.
Tapi rumah ibadah itu.
Ada hukum tersendiri.
Televisi juga kemudian.
Ini hukum di rumah ibadah itu.
Ini gak berhubungan dengan kampanye toh.
Yang itu berhubungan dengan.
Penggunaan rumah ibadah.
Untuk kepentingan kampanye.
Jadi ada dua di situ.
Satu, apakah ada kampanye?
Kalau saya sih nggak ada kampanye.
Yang kedua, apakah ada penggunaan rumah ibadah?
Untuk kepentingan pengapanya.
Jadi ada dua hukum di situ.
Dan saya mau tunjukkan.
Pernyataan dari Anies Baswedan.
Apakah tadi menjawab yang disampaikan oleh Bang Rey?
Oke, di sini ya.
Anies Baswedan bakal calon presiden.
Ini tanggal 17 Maret kemarin baru disampaikan.
Adalah sesuatu yang tak terhindarkan.
Misalnya calon yang bersaing adalah laki-laki dan perempuan.
Maka di situ ada identitas gender.
Jadi secara tidak langsung.
Politik identitas itu tidak terhindarkan.
Kalau menurut Mas Anies?
Oke, ada lagi? Satu lagi?
yang terjadi pada dua ribu tujuh belas
Calon yang bersaing agamanya berbeda.
Maka identitas yang terlihat adalah agamanya.
Itu akan terus terjadi selama calonnya punya identitas berbeda.
Baik gender, suku maupun agama.
Iya, secara teori begitu.
Makanya kita perlu ada pengaturan.
Perlu ada kemudian penyelenggara yang mengatur ini.
Agar kemudian politik identitas ini tidak bergesekan.
Kemudian tidak berhadap hadapan.
Itu nggak bisa dihindari.
Saya pernah baca.
Salah seorang menulis misalnya di satu harian.
Terkait dengan politik identitas.
Dia nggak bisa katakan bahwa bisa dihindari.
Cuma dia membuat rambu-rambu.
Agar kemudian politik identitas ini tidak memecah belah.
Persatuan dan kesatuan bangsa.
Nah, makanya penyelenggara mengatur itu.
jadi itu adalah hal yang harus diaturkan
Melakukan hal-hal yang sifatnya preemptif dan preventif. Ya.
Di mana celah-celah yang kemudian di situ.
Dan kemudian membuat kemudian perpecahan.
Kemudian dilakukan pencegahan.
Sosialisasi dan lain sebagainya.
Jadi secara teori apa yang dikatakan oleh Mas Anies.
Betul, nggak bisa dihindari.
Ketika misalnya soal gender.
Ada perempuan, ada laki.
Yang perempuan-perempuan pasti akan bilang.
Kemudian walaupun juga tidak tertutup.
Laki-laki juga akan memilih perempuan.
Tapi isu-isu seperti itu akan terus.
Jadi itu akan terjadi ya?

Makanya perlu aturan supaya tidak terjadi hal-hal.
Yang kemudian memecah persatuan dan kesatuan bangsa. Itu.
Mas Uki ini mengafirmasi nggak?
Bahwa yang disampaikan oleh Pak Anies ini.
Bahwa politik identitas tidak terhindarkan.
Dan itu akan terjadi lagi nanti.
Ya, sebenarnya begini ya.
Dari yang kami tangkap.
Pak Anies itu sedang berusaha.
Sebenarnya politik identitas ya.
Di dalam alam demokrasi.
Itu sesuatu yang juga nggak bisa dibilang.
Itu bukan demokratis.
Tapi itu adalah demokrasi yang kualitasnya rendah.
Demokrasi yang berkualitas.
Demokrasi yang betul-betul esensial.
Karena demokrasi ini pada hakikat adalah sebuah instrumen.
Sebuah alat untuk membawa kepada.
Tadi saya sudah katakan.
Bagaimana seorang pemimpin bisa membawakan.
Kesejahteraan ketika dia terpilih.
Bukan karena kecakapannya.
Kurang lebih seperti itu ya.
Nah, lawan dari politik identitas.
Sebenarnya adalah politik gagasan.
Gagasan itu adalah asupan pokok.
Dari demokrasi yang berkualitas.
Gagasan yang terbaik diadu menang.
Dan ketika gagasan yang beradu itu.
Banyak yang diuntungkan itu masyarakat.
Warna itu menjadi sesuatu.
Berbeda ketika kita berbicara politik identitas.
Perbedaan warna itu menjadi bahan bakar.
jadi menurut anda nanti pada pilpres dua ribu dua puluh empat
Anies Baswedan akan menggunakan pola yang sama begitu?
Kalau saya melihat gejalanya.
Bahwa beliau itu sudah.
Mulai menganggap normal.
Itu adalah indikasi ke sana.
Walaupun saya tidak bisa menyimpulkan itu ya.
karena saya tidak pernah juga mengatakan itu
Silakan Bang Andi.
Kata sama perbuatan aja ini.
Nggak nyambung Uki ini.
Jadi kalau Uki misalnya.
Maka yang ditawarkan itu gagasan.
Bukan mengungkit hal-hal di masa lalu tuh.
Dan kemudian diangkat terus.
Dalam setiap diskusi.
Coba perhatikan Uki ini kalau bicara itu.
Itu selalu diangkat itu.
Ya sekarang misalnya.
Pada tanggal 17 Februari.
Di salah satu media nasional ya.
Di koran cetak tuh 17 Februari.
Highlight besar pikirannya.
Judulnya Meluruskan Jalan Menghadirkan Keadilan tuh.
Dan itu bisa dibaca.
Dan saya belum lihat ada.
Kontestan lain yang memunculkan gagasan dan pikirannya.
Itu bentuk gagasan yang disampaikan.
Kalau bicara gagasan tuh.
Dan kemudian.
Kalau tidak setuju sama ini.
Sehingga tidak kemudian mengorek-ngorek masa lalu yang sudah lewat, yang sumir.
Itu kemudian dikonstruksi terus tuh.
Seperti Uki nih.
Dikonstruksi terus tuh.
Dilabelkan terus tuh.
Dan tidak punya narasi juga.
Tapi ini kan ada kekhawatiran.
Bahwa akan terjadi polarisasi.
Tidak ada kekhawatiran.
Itu cuma karena dukung Ahok kalah tidak siap.
Ya kan? Jadi.
Kalau di kampung saya di Aceh itu.
Itu disebut dengan banci ruman.
Benci Ruman itu benci wajah.
Pokoknya kalau lihat wajah si A udah benci aja.
Padahal apa yang dilakukan si A itu bagus.
Itu yang nggak boleh.
Saya pikir Bang Nasir dengan Bang Andi ini.
Karena tidak mampu menjawab substansi.
Apa substansi yang Anda sampaikan gitu loh.
Maka yang diserang adalah personal.
Tadi Bung Andi itu benar Ya. Itu adalah ad hominem.
itu adalah ad hominem
Wah, selalu mengungkit-ungkit masa lalu.
Kayak Pak Anies sendiri.
Tentang politik identitas.
Mas Anies itu ingin disampaikan.
Soal kemudian berkualitas atau tidak berkualitas.
Itu tergantung implementasinya.
Kemudian Saya mengatakan kecuali.
Kalau Anda tidak setuju.
Kecuali kalau Anda tidak setuju. tokoh-tokoh Masyarakat.
Ada ormas di dalamnya.
Jadi sebenarnya untuk menghadirkan demokrasi yang berkualitas itu.
Bukan hanya penyelenggara.
Tapi seluruh pemangku kepentingan juga ikut serta.
Untuk menghadirkan pemilu yang berkualitas.
Demokrasi yang berkualitas.
Bukan soal kemudian kita lihat.
Apa secara normatif mengatakan begini.
Lalu kita mengatakan bahwa tidak berkualitas.
Berkualitas itu kita lihat implementasinya.
Sebelum saya ke Bang Rey.
saya kasih waktu terus
Jadi ya saya balik lagi ya.
Apa namanya ini Bang Nasir dengan Bang Andi ini kan sudah menyerang personal.
Ini argumentasi yang ad hominem.
Tidak ada yang menyerang personal.
maksudnya personal apa ini
Saya serang.
Apa tadi kan kita berbicara kualitas misalnya dan.
Dan saya sudah sejak awal menerangkan bahwa esensi demokrasi sebagai sebuah instrumen.
Dia seyogianya harus membawakan kita, rakyat, kepada kesejahteraan.
Pak Anies bilang sendiri dengan sangat percaya dirinya lihat rekam jejak.
Kalau kita melihat rekam jejak, terutama bicara soal kesejahteraan.
Di era Pak Anies ini kemiskinan itu meningkat meroket.
Bahkan salah satu.
Berapa datanya coba datanya.
datanya lima belas tahun
Kemudian pada saat Pak Anies lengser September 2022, ya, karena data terakhir itu September 2022.
Jadi poinnya apa nih?
Poinnya adalah memang di bidang kesejahteraan Pak Anies itu gagal.
Terutama dalam menanggulangi kemiskinan.
Dan inilah yang kita dapat kalau kita memilih seorang pemimpin berdasarkan agamanya.
Tidak menggunakan asas meritokrasi.
Tidak menggunakan kualitasnya.
Oke, saya nanti mau ke Bang Rey minta tanggapan.
Tapi saya harus terakhir dulu nih ke Pak Puadi Bawaslu.
Pak Puadi, Bawaslu disorot ya karena ada subjektivitas tertentu terhadap Anies Baswedan.
Apakah kemudian ke depannya Bawaslu akan juga memberikan himbauan ataupun teguran?
Pemberitahuan kepada tokoh tokoh lain.
Karena ini kan tokoh-tokoh lain yang juga melakukan dalam tanda kutip kampanye terselubung juga banyak, bukan hanya Anies Baswedan.
Saya kira ini tidak hanya persoalan Anies secara substansi ya.
Saya coba sampaikan bahwa untuk menegakkan regulasi kepemiluan ya.
Bawaslu secara konsisten tetap ya akan terus mengawal berbagai terutama prinsip pemilu.
Kedua, memberikan himbauan ya kepada semua pihak untuk sama-sama menjaga kemurnian pemilu.
Dari segala bentuk kaitannya dengan penyimpangan atau juga kecurangan.
Kemudian juga Bawaslu sampai saat ini ya secara proaktif kemudian juga terus memberikan imbauan.
Dan memberikan kepada himbauan kepada partai politik.
Partai politik menjadi peserta pemilu.
Ini akan diawasi semua ya?
Peserta politik, peserta pemilu 2024 akan diawasi semua oleh Bawaslu.
Kita tunggu ketegasannya Bawaslu ini.
Iya, artinya untuk mengafirmasi keadilan pemilu.
Konsisten ya mengimbau kepada partai politik ya.
Dan kepada semua warga negara Indonesia untuk juga berkontestan ya.
Dengan cara yang jujur, kemudian juga adil.
Mendorong suasana yang kondusif.
Bawaslu akan adil ya.
Saling menghargai tentunya.
Kepada, karena tanggung jawab pemilu berintegritas itu tidak hanya kepada Bawaslu saja.
Kepada peserta juga.
Ada KPU, ya, namun juga tanggung jawab semua pihak.
Demi tegaknya NKRI. Baik.
Baik, terima kasih anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Pak Puadi sudah hadir di Political Show malam hari ini.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber.
Dan juga mahasiswa, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.